Selanjutnya, juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menegaskan saat ini Kemenhub telah mengecek sejumlah transportasi untuk persiapan mudik Lebaran.
Tahun ini tidak akan ada penyekatan, tetapi akan ada posko random checking di sejumlah titik mudik.
Kementerian Perhubungan juga menegaskan tahun ini pemerintah mulai memperbolehkan masyarakat untuk melakukan mudik Lebaran.
Namun ada syarat yang harus dilakukan, yaitu sudah melakukan vaksin tahap ketiga dan menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Sementara itu untuk aspek transportasi, Kementerian Perhubungan juga telah memeriksa kualitas sarana dan prasarana transportasi umum, baik darat, laut maupun udara.
Kementerian Perhubungan memprediksi tahun ini akan ada 79,4 juta orang yang mudik Lebaran.
Jadi nanti ada beberapa posko di titik-titik rest area, di jalan arteri maupun juga di jalan-jalan utama, di mana bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Kita akan melakukan random checking.
jadi sekali lagi indikasi
Ini random ya.
Dan kemudian jika kemudian kedapatan ada pelaku perjalanan belum memenuhi syarat, maka akan dibantu untuk melakukan vaksinasi di tempat.